Jumlah pengangguran di Indonesia pada bulan Agustus 2020 berdasarkan data Badan Pusat Statistik mencapai 9,77 juta orang.
Ada kenaikan sebesar 2,67 juta jiwa dibandingkan Agustus tahun lalu.
Kepala BPS Suhariyanto menjelaskan di Indonesia penduduk usia kerja pada Agustus 2020 berjumlah hampir 204 juta orang.
Angka tersebut naik 2,78 juta orang dibanding Agustus tahun 2019.
Sementara jumlah orang bekerja mencapai 128,45 juta orang.
Bila dirinci, pekerja penuh waktu menurun, sedangkan pekerja paruh waktu tercatat naik.
Sedangkan penduduk yang setengah menganggur sekitar 13 juta jiwa.
Pengangguran karena COVID itu meningkat 2,56 juta orang, bukan angkatan kerja.
Karena COVID itu adalah sebesar 0,76 juta orang.
Sementara tidak bekerja.
Karena COVID itu sebesar 1,77 juta orang.
Sementara bekerja dengan pengurangan jam kerja, karena jam kerja lebih pendek, itu berdampak kepada 24,03 juta orang. Amin.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengaku bakal memprioritaskan program pemulihan ekonomi nasional dampak COVID-19.
Ia ingin membuka lapangan kerja lebih luas untuk mengatasi peningkatan jumlah pengangguran.
Namun Sri Mulyani menjelaskan tantangan yang dihadapi ke depan.
Yakni pemulihan ekonomi nasional dapat terganggu oleh gelombang kedua COVID-19 dan meningkatnya angka pengangguran.
Tim Liputan CNN Indonesia.